Indonesia mendapat kehormatan menjadi tuan rumah konferensi internasional partai politik kawasan Asia.
Konferensi ke-26 ini merupakan forum pertukaran informasi dan pengalaman.
Serta kerjasama antar partai politik di Asia.
Beragam ideologi partai politik di kawasan Asia bertemu di Jakarta.
Untuk mempererat kerjasama demi terciptanya situasi damai yang berkelanjutan di dunia.
PDI Perjuangan dan Partai Golkar mewakili Indonesia duduk sebagai standing committee tahun ini.
Konferensi ini rencananya akan dibuka oleh Wakil Presiden Yusuf Kala pada pukul 7 malam di gedung DPR.
Sejauh ini beberapa perwakilan partai politik dari 32 negara sudah tiba di Jakarta.
Jumlah ini akan terus bertambah seiring dengan berlangsungnya acara hingga 3 hari mendatang.
Sebelum dibuka, delegasi akan dijamu makan siang oleh Ketua Umum Golkar Aburizal Bakrie.
Setelah acara pembukaan, perwakilan parpol akan dijamu makan malam oleh Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.